Sosok pahlawan tidak hanya mereka yang berjuang dalam peperangan merebut kemerdekaan.
Pahlawan ada di sekitar kita.
Di Semarang, Jawa Tengah ada sosok pahlawan yang mengabdikan diri bagi anak-anak berkebutuhan khusus.
Hari-harinya begitu sibuk, bergerak setiap waktu tiada henti.
Di usianya menjelang senja 55 tahun.
Ia tidak berhenti beraktivitas.
Sosoknya yang selalu berusaha ada kapan pun dan di mana pun.
Bagi kaum difabel yang biasa disebutnya diva ini membuatnya merasa kian berarti dari hari ke hari.
Setiap orang mengenalnya lebih suka memanggilnya Bunda Novi.
Saya sih rasanya saya itu mengalir ya.
Rasanya mengalir begitu saja.
Karena apa yang saya lakukan selama ini itu pernah dididik dan diberikan contoh oleh ayah saya.
Di ayah saya itu juga seorang apa ya, pekerja sosial juga ya.
Jadi dulu kami itu punya rumah yang agak besar.
Kemudian yang belakang itu kosong.
Bapak saya itu kalau keluar nemu gelandangan di jalan itu dibawa pulang.
Semangat peduli terhadap sesama yang diajarkan oleh sang ayah
Membuat Novi terbiasa.
Biasa memberikan sebagian hidupnya untuk mereka.
Sekitar tahun 2015 lalu, di bulan April atau tepatnya di bulan penyadaran autisme sedunia,
Novi bersama kawan-kawannya yang juga memiliki anak berkebutuhan khusus ini.
Mencetuskan untuk membuat komunitas yang peduli terhadap kebutuhan anak-anak disabilitas.
Semangat yang dibawa yakni menjadi sahabat bagi mereka.
Ya, komunitas Sahabat Difabel atau kerap disebut KSD.
Ini menampung semuanya.
Mulai dari tunarungu, tunadaksa, tunagrahita, dan bermacam lainnya.
Berlokasi di Jalan MT Haryono, Kota Semarang,
Komunitas Sahabat Difabel bernaung di sebuah rumah yang disebut dengan Rumah D atau Rumah Difabel.
Setiap harinya, Rumah D menyelenggarakan bermacam kegiatan bagi para sahabat Diva.
untuk menghasilkan kegiatan untuk membuat kebutuhan
Artisnya.
Mulai dari menjahit, menyulam, komputer, bahasa Inggris, fotografi, hingga kelas musik.
Adalah Ahmad Fawas, lelaki berusia 23 tahun ini, seorang tunagrahita.
Semangat belajarnya tak usah diragukan lagi.
Ia begitu serius mempelajari dua kelas favoritnya.
Kelas komputer, dan kelas bahasa Inggris.
Kebetulan untuk 2 tahun ini saya mau memperdalam tiga hal ini.
Bahasa Inggris, komputer, dan agama.
Di perjalanan KSD yang keempat tahun ini, tak berarti tak menemui banyak rintangan.
Dalam perjalanannya membangun KSD,
Novi mengalami bermacam pengalaman yang tak semuanya menyenangkan dan menggembirakan.
novi mengalami bermacam pengalaman yang tak semuanya mengembirakan dan mengembirakan
Awalnya kami datang ke rumah-rumah, Mbak, jadi mencari ketika kami ada informasi, kami datang ke rumah, kemudian kami ajak.
Awalnya memang nggak gampang ya, bayangin orang tua, anakku mau diapake, anakku mau diapakan.
Anak sudah cacat mau diapakan, pasti juga nggak bisa, pasti orang tua itu seperti itu.
jadi sudah biar saja anak saya di rumah itu adalah kesulitan pertama yang kami hadapi

Meyakinkan kepada orang tua bahwa anak-anak mereka itu punya potensi.

cita cita komunitas sahabat di fabel memberdayakan kawankawan berkebutuhan khusus melalui rumah di fabel ini tak dapat novi lakukan sendirian
Komunitas Sahabat Difabel memberdayakan kawan-kawan berkebutuhan khusus melalui Rumah Difabel ini tak dapat Novi lakukan sendirian.
Ada banyak donatur yang bersedia membantu dengan banyaknya kebutuhan yang harus dilengkapi.
Berikut sarana, prasarana belajar yang menunjang keluarga KSD ini.
Tak hanya itu, relawan-relawan yang bersedia menyisihkan waktu, energi, dan dedikasinya untuk komunitas ini juga tak kalah banyak.
Sekarang ini kan eranya sudah era medsos nih.
Saya harus setiap hari posting di medsos.
Nah, karena saya sering posting di medsos, lama-lama orang berpikir, boleh nggak aku ngelatih di sana?
Nah, boleh nggak? Loh, kalau pelatihan di tempatku nggak ada duitnya loh, kemudian bahannya juga harus menyediakan loh dan sebagainya.
Akhirnya lama-lama mereka semua datang sebagai volunteering.
Novi mengaku sangat bersyukur menjadi sosok yang Tuhan pilih untuk mendampingi ciptaan Tuhan yang begitu spesial itu.
Kelak, ia hanya ingin mereka bisa mandiri, pula menjadi sosok yang bermanfaat bagi sesama.
Bagi saya.
Sukses itu tidak pernah sendirian.
Sukses selalu bersama orang lain.